Kayak. Mau ke mana nih jalan-jalan?
Siapa yang mau ikutan?
Semuanya pasti mau ikutan ya.
Wah, Weekend Getaway kali ini luar biasa ya.
Tentu dari luar kota Jakarta.
Kita ada di Kabupaten Bandung Barat.
Di Cikole Lembang.
Kita mau masuk ke dalam.
Tempat tujuannya itu tentu yang berbeda.
Ini adalah sebuah pengalaman yang berbeda.
Perjalanan menggunakan mobil 4x4 Land Rover.
Kita akan lihat ya titik-titik mana aja.
Karena bawa anak-anak di sini mungkin terbayang adalah.
Tempat-tempat yang ekstrim.
Tapi ternyata bukan itu.
Yuk langsung kita berangkat ya.
Pagi ini, saya dan keluarga.
Mau berkeliling utara Gunung Tangkuban Perahu.
Tahu Bandung, Jawa Barat.
Apa aja sih yang harus digunakan?
Dikenakan atau kita bawa.
Apalagi kalau misalnya bawa anak-anak nih, Kang.
Kalau bawa anak-anak sih cukup.
Ya naik di belakang aja.
Karena kan mobilnya cukup panjang nih.
Jadi kita nggak terlalu ekstrim.
Yang harus dibawa ya perbekalan personal aja.
Tempat-tempat yang tidak.
Sedikitnya tidak membuang sampah di lokasi.
Rute yang dipilih bukan jalur super ekstrim.
Sensasi melewati bebatuan tentu ada.
Karena kita bukan melintasi jalur mobil biasa.
Wah, gini jalannya gimana, Dek?
Naik turun, naik turun.
Tak cuma keliling, kita diajak berhenti sejenak.
Naik turun dari mobil untuk mengeksplor beberapa titik hidden gem.
Seperti curug atau air terjun kecil ini.
Air dari Gunung Tangkuban Perahu terjun dari ketinggian 7 meter.
Bentuknya seperti kolam kecil.
Jangan coba untuk berenang ke tengah.
Karena cukup dalam.
Kita nikmati saja dengan bermain di pinggir beralaskan bebatuan alami.
Mana ada yang seperti ini di Jakarta.
Puas main air, lanjut ke lokasi berikutnya.
wah seru banget nih

yang terasan pun dua puluh meter
Berapa luasnya?
atau geht di piting
Teh nampak hijau di segala sudut sejauh mata memandang.
Daunnya tumbuh subur meski sudah tidak lagi aktif dipetik.
Hari semakin siang, saatnya kita mencari tempat duduk bersantai.
Tujuan kami berikutnya pun tidak biasa, masuk ke kebun bambu di dalam hutan.
Ya, ini salah satu keunikan di hutan sini.
Jadi ada hutan bambu di dalam hutan belantara. Luasnya teh sekitar 15 hektar.
Pohon bambu sengaja ditanam oleh Ma'aas dan suami sejak 19.
Tak cuma jadi tempat tinggal, lokasi ini menjadi destinasi para pecinta alam untuk rehat.
Tempat ini mengajarkan anak-anak untuk memanfaatkan apa yang ada di alam.
Mau main air? Bisa langsung aja masuk kolam buatan yang airnya bersumber dari gunung.
Namanya juga alami ya, jadi dasar kolam sedikit berlumpur.
Ada yang suka, ada juga nih yang ketakutan kayak anak saya.
Bambu itu banyak filsafahnya.
Sebelum ke sini itu tuh kayaknya sekali seminggu itu wajib ke dokter.
karena itu banyak
Karena hidup di kota katanya banyak polusi.
Di sini kita kebetulan alamnya udah rusak, kita selamatkan, kita tanam-tanam.
Alhamdulillah beginilah sekarang.
Jadi katanya jangan pernah bilang udah pernah ke masuk sini ya.
Ada Dapur Rimba.
Kalau belum pernah minum ini.
Ini minuman teratai salju difermentasi 3 hari.
Aromanya udah pasti jelas ya, kalau difermentasi itu pasti asem.
Tapi mirip tuak ya, rasanya mirip tuak.
Keluarnya warna coklat.
Dan tanamannya di sini.
Rasanya mirip tape.
Kayak apa? Udah pernah minum yang kayak gini?
Rasa yang tidak pernah.
Salah besar ternyata kalau menyamakan teratai salju dengan tanaman teratai.
Teratai salju berasal dari fermentasi bibit hitam asal Tibet yang tumbuh subur di tempat sejuk.
Lepas bersantai, saatnya kita lanjut ajak anak-anak kasih makan rusa di Green Grass Cikole.
Ada 4 ekor rusa menunggu wortel yang kita beli.
Dua kantong wortel ludes dalam sekejap.
Rusa kenyang, anak-anak pun senang bisa bercengkrama dengan hewan liar namun jinak.
Mengisi waktu libur dengan berjelajah bersama keluarga, dirasa para penikmat sebagai wahana edukasi untuk anak agar lebih tangguh dan fokus.
Sedikit demi sedikit mereka bisa meninggalkan kecanduan pada game sama.
HP itu. Oke.
Jangan-jangan justru ya itu ya.
Bagus juga untuk perkembangan mereka ya.
Belajar dan lain-lain itu kelihatan banget bedanya.
Betul, kemudian mereka belajar kemandirian juga.
Daya tahan tubuhnya jadi bagus gitu kan.
Di alam bebas, bertahan hidup, segala macam.
Kalau buat saya, kegiatan ini bisa jadi cara positif menguras tenaga si kecil.
Tuh lihat, mereka ngantuk deh di perjalanan.
Tapi begitu tiba, tenaganya seolah terrecharge kembali.
Bekal nasi timbel khas Sunda dan lauk pauknya sukses mengisi perut dan tenaga kami.
Kalau mau beli, tinggal pesan aja di warung yang lokasinya bisa dijadikan tempat camping ini.
Makan di tengah hutan pinus ini menjadi kegiatan penutup fun off road kami. Iya.
Seru dan penuh kebersamaan.
Ingin punya pengalaman serupa?
Saat cuaca bersahabat, gas berangkat!
Tim Liputan CNN Indonesia.